Sesosok bayi berjenis kelamin perempuan ditemukan warga desa Wanaherang.
Di depan sebuah kontrakan di Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Rabu pagi.
Saat ditemukan, kondisi bayi malang ini tanpa sehelai kain.
Dengan ari-ari yang masih menempel di badannya.
Warga pun langsung membungkusnya dengan kain dan membawa ke puskesmas terdekat.
Awalnya bayi itu ditemukan seorang warga saat hendak membuang sampah.
Dan kaget mendengar tangisan bayi.
Setelah ditelusuri, warga menemukan bayi itu berada di antara pot bunga.
Saat ini, bayi malang yang ditemukan warga ini dirawat di Puskesmas Gunung Putri.
Dan dalam kondisi sehat.
Polisi pun masih menyelidiki pelaku pembuangan bayi.
Sementara seorang bocah sekolah dasar.
Di Kota Tebing Tinggi, Sumatera Utara, ditemukan tewas tersambar kereta Rabu sore.
Dalam video amatir milik warga terlihat jasad siswi berusia 10 tahun itu tergeletak.
Di perlintasan kereta api lingkungan 3 Mekar Sentosa.
Akibat tersambar kereta, korban terpental hingga beberapa meter.
Dan meninggal dunia di tempat.
Warga sekitar dan petugas pun langsung mengevakuasi korban.
Peristiwa ini berawal saat korban diduga sedang asyik bermain dengan temannya.
Dan tidak menyadari ada kereta melintas.
Hingga kini kasus kecelakaan yang menewaskan siswi sekolah dasar itu.
Masih dalam penyelidikan pihak kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.